Tidak terlalu mulus. Didukung penuh oleh para fans yang datang memenuhi venue pertandingan, Potato dan kawan-kawan hanya mampu meraih dua kemenangan dari 18 game yang dimainkan. Alter Ego mengumpulkan total 107 poin dan menempati posisi 14 di klasemen akhir dari total 16 tim yang bertanding.
Karena memang pertama ada faktor mereka tidak mengikuti liga.
Yang kedua, liga ternyata sebegitu mengerikannya player-player dari seluruh dunia.
Not only about Chinese team, tapi bahkan tim-tim dari Amerika Latin, Asia Selatan dengan wakil paling banyak bahkan sekarang.
Maka daripadanya untuk Alter Ego menurut gua agak.
Tim asal Turki S2G Esports keluar sebagai juara.
Meski hanya mampu meraih satu kemenangan, namun mereka berhasil mengumpulkan total 190 poin.
Unggul 32 poin dari peringkat kedua perwakilan Nepal, DRS Gaming.
Sementara juara bertahan Nova Esports hanya mampu menempati posisi 9 klasemen setelah mengumpulkan 135 poin dan satu kemenangan.
Sebagai pemenang, S2G Esports berhak membawa pulang hadiah sebesar 400 ribu US dollar atau sekitar 6,2 miliar rupiah.
Total hadiah yang diperebutkan dalam kejuaraan dunia ini pun mencapai 4 juta US dollar atau sekitar 62 miliar rupiah.
Tahun lalu, Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia Esport di Bali.
Nah, tahun ini level tertinggi kejuaraan dunia PUBG Mobile PMGC.
2022 kembali diselenggarakan di Indonesia.
Apakah ini menjadi suatu pertanda bahwa sebenarnya Indonesia merupakan salah satu epicentrum dari e-sport dunia?
Menurut Country Manager PUBG Mobile Indonesia, Elvarika Novianti, Indonesia merupakan pasar terbesar kedua esports di regional Asia.
Dengan ekosistem e-sports yang sudah dewasa dan jumlah pasar yang besar, Indonesia dipercaya sebagai tuan rumah ajang-ajang e-sports berskala dunia.
Indonesia itu memang e-sports.
Kita tuh sudah sangat dewasa, sangat sudah mature ya, marketnya juga sudah ada dan semua marketnya dan ekosistemnya itu sudah terbentuk.
Jumlah penonton di tahun lalu dan juga tahun-tahun sebelumnya itu di dua game terlaris saat ini kan.
Salah satu PUBG Mobile itu memang peminat audiensnya paling tinggi itu tetap di Indonesia gitu.
Jadi memang pasti makanya kita akan ada dampak besarnya kan, makanya kita juga bikinnya di Indonesia.
Cabang esports nomor PUBG Mobile selanjutnya.
Akan dipertandingkan di SEA Games Kamboja pada Mei mendatang dan Asian Games di Hangzhou, Tiongkok pada bulan September. Akbar Rizky.